Ribuan nggak bisa masuk sekolah.
Tahan saya, silakan. Saya jelaskan.
Bohong.
Gak ada seleksi jarak.
Pria yang mengaku orang tua siswa ini menyela keterangan.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Jakarta Nahdiana.
Terkait polemik pendaftaran peserta didik baru.
Saat konferensi pers Jumat pagi.
Saya siap bertanggung jawab. Nggak.
Ada jarak yang jadi seleksi.
Wartawan dibohongi terus.
Menurutnya PPDB sistem zonasi yang berlangsung pada tanggal 25 sampai 27 Juni 2020.
Lebih mengacu pada batasan usia ketimbang jarak.
Seperti yang diterapkan dalam Peraturan Menteri Pendidikan Nomor 44 Tahun 2019.
Yang membuat saya tidak tahan ketika saya dengar omongan seleksinya jarak.
Sementara realnya itu usia itu yang membuat saya nggak tahan.
Saya mohon maaf kalau membuat situasi jadi seperti gaduh.
Anaknya usia berapa? 14.

7 bulan. Domisili rumah sama sekolah berjarak berapa untuk gambaran? 600.
Meter, jalan kaki lewat gang lagi.
Sebelumnya ratusan orang tua siswa berunjuk rasa di halaman Balai Kota Jakarta.
Meminta pemerintah Provinsi DKI menghapus syarat usia pada PPDB jalur zonasi.
Kepala Dinas Pendidikan DKI Nahdiana menyatakan.
Pihaknya tidak bisa meniadakan kriteria usia.
karena hal itu sudah diperlukan
Oleh pemerintah pusat. Hari ini.
Seleksi calon peserta didik baru kelas 7 SMP dan kelas 10 SMA.
Dilakukan dengan memprioritaskan jarak tempat tinggal terdekat.
Ke sekolah dalam wilayah zonasi yang ditetapkan.
Seleksi untuk pemenuhan kuota atau daya tampung terakhir.
Menggunakan usia peserta didik yang lebih tua.
Hasil PPDB Jakarta jalur zonasi untuk jenjang SD, SMP, dan SMA.
Akan diumumkan 27 Juni pukul 17 waktu Indonesia Barat.
Di laman ppdb.jakarta.go.id.
Bagi pendaftar yang tidak diterima di sistem zonasi,
Masih ada kesempatan untuk masuk sekolah negeri.
Lewat jalur prestasi pada 1 sampai 3 Juli.
Jalur ini mengacu pada nilai akademis atau nilai rapor siswa.
Dari semester 1 sampai 5 tanpa melihat batasan usia.
Mardika Utama, Andika Suramanto, Jakarta.